Sudah hampir 5 bulan sumur di rumah Ima Sulastri mengering.
Menurut warga Kampung Cijeruk, Desa Bojongsari, Kecamatan Bojongsoang, Kabupaten Bandung ini,
Tidak keluarnya air sumur terjadi sejak memasuki musim kemarau.
Saat ini, air sumur hanya keluar pada pagi hari, itu pun hanya satu ember.
Sehingga tidak cukup untuk kebutuhan sehari-hari.
Untuk kebutuhan air bersih, saat ini ia mengandalkan bantuan dari pemerintah.
Ya susah juga, susah air bersih.
Kalau nggak dikasih kemarin-kemarin, ibu kan nggak bisa nyuci, cuci piring, cuci pakaian.
Apalagi mandi mah kan tiap hari, mandi mah kadang sehari 3 kali kan mandi.
Dari total 21 RW di Desa Bojongsari, terdapat 3 RW yang mengajukan permohonan bantuan air bersih.
Perangkat desa setempat bersama BPBD Kabupaten Bandung.
Mengirim sebanyak 5.000 liter air bersih untuk warga di satu RW.
Jadi ada beberapa lokasi di Desa Bojongsari yang mungkin dari skala prioritas yang memerlukan bantuan tersebut.
Selain kebutuhan air bersih, kemarau juga berimbas pada lahan pertanian.
Sudah sekitar 3 bulan areal persawahan yang berada di Kampung Cijeruk, Desa Bojongsari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat ini.
Dibiarkan mangkrak atau mati tidak ditanami seperti ini.
Kondisinya kalau kita bisa lihat tanahnya retak-retak dan warga tidak ada pilihan lain.
Karena jika mengambil air dari Sungai Citarum yang jaraknya
Kurang lebih 1 km dibutuhkan biaya yang tak sedikit.
Sementara hasilnya tidak seimbang dengan modal yang dikeluarkan.
Sehingga areal persawahan dibiarkan seperti ini.
Kondisi yang sama juga terjadi di Kabupaten Bandung Barat.
Di Kecamatan Batu Jajar, lahan persawahan dipenuhi rumput liar dan retak-retak.
Sudah sekitar 4 bulan tidak digarap petani.
Sawah di sini mah jadi sawah tadah hujan gitu, sawah tadah hujan, nggak ada irigasi.
Seperti di daerah-daerah lain gitu, kemarau juga bisa ditanami karena ada irigasi.
Ada airnya. Kalau di sini mah ada hujan bisa ditanami.
Kalau nggak ada hujan mah ini wah sampai tanah juga sampai belah-belah begini, retak-retak begini.
Kabupaten Bandung Barat merupakan satu dari 14 wilayah.
Yang berstatus siaga darurat dari 18 kota kabupaten di Jawa Barat yang dilanda kekeringan.
sedangkan kabupaten bandung barat yang berstatus siaga darurat dari ke delapan belas kota kabupaten di jawa barat
Bandung merupakan satu dari empat kota kabupaten yang berstatus tanggap darurat di Jawa Barat.
Kabupaten Bandung yang paling terdampak itu daerah Rancaekek, daerah Bojongsoang, daerah Arjasari. Ya.
Daerah Majalaya saya kira itu cukup krusial.
Kabupaten Bandung Barat ini kemarin sudah menaikkan status menjadi status siaga. Ya.
Ini wilayah daerah Rongga, daerah Cililin, daerah Batu Jajar, Gunung Halu itu.
Kira cukup ini juga kekurangan air di sana.
Data dari BPBD Jabar menyebut sejak 1 Januari sampai 7 Oktober 2022,
Sebanyak kurang lebih 14,5 juta liter bantuan air bersih sudah didistribusikan.
Kepada 272 ribu lebih kepala keluarga yang terdampak kekurangan air bersih.
Tersebar di 524 desa di 191 kecamatan.